Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Ketua MUI Jawa Barat Rahmat Syafei.
Selamat malam, Pak Rahmat.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih telah bersedia untuk bergabung bersama kami pada malam hari ini di CNN Indonesia Breaking News.
Bapak Rahmat, apakah ada tanggapan sesaat setelah Pak Rahmat mengetahui jenazah Emmeril Kahn Mumtadz ini telah ditemukan?
Ya, tentu saya ini suatu sangat bahagia, bersyukur sudah ditemukan.
Jadi bersyukurnya bukan bersyukur sudah meninggal dunia, itu sudah takdir Allah, sudah menyatakan bahwa bela sungkawa.
Itu adalah syukur, sebab ini adalah memberikan suatu ketenangan kepada keluarganya, terutama kepada orang tuanya, sudah ditemukannya itu.
Ya, oleh karena itu.
Atas sudah ditemukannya itu, kita punya kewajiban untuk melengkapi, menyempurnakan kewajiban seorang muslim terhadap jenazah yang sudah ditemukan itu.
Pak Rahmat, kemudian kewajiban apa saja atau hak apa saja seorang muslim yang harus kita sebagai yang masih hidup memberikan kepada yang sudah meninggal?
Ya, pertama tentu kewajiban kita seorang hidup.
Yang meninggal, yaitu pertama itu memandikan jenazah, itu kewajiban.
Jadi ada empat, memandikan, mengkafani, menyolat, dan menguburkan.
Itu empat yang menjadikan kewajiban orang muslim terhadap muslim yang sudah wafat itu.
Dan apakah hal tersebut, apakah ada konfirmasi ataupun berkoordinasi?
Pihak keluarga Ridwan Kamil yang saat ini berada di Swiss, apakah kewajiban atau hak dari Eril tersebut sudah dilakukan di Swiss?
Atau baru akan nanti dilakukan di Indonesia?
Ya, kalau dengan keluarga belum, hanya ada informasi bahwa besok mau koordinasi dengan keluarga.
Tapi tadi sudah mendapat informasi di Swiss juga sudah dilakukan pemulasaran jenazah itu sesuai dengan syariah Islam.
Saya yakin dan percaya bagi itu arah sudah sesuai dengan syariat Islam.
Yaitu akan memandikannya, mengkafani, dan menyolatkan.
Serta nanti setelah itu adalah akan dibawa ke tanah air begitu untuk menguburkannya.
Oleh karena itu ada koordinasi dengan pihak keluarga barusan bahwa kami nanti besok.
Pada Jumat akan bertemu bagaimana.
Cara menyambutnya, artinya maksudnya itu memulai cara kemudian.
Yang jelas ini sudah kelihatan berarti sholat biasa, bukan sholat gaib.
Ya. Ini sudah sholat biasa, mensolatkan, menyempurnakan hak kepada jenazah itu.
Didoakan, disolatkan, pada hakikat sholat itu adalah menyolatkannya.
Walaupun sebelumnya kami yakin bahwa sudah didoakan, disolatkan.
Gaib karena memang diyakini sudah meninggal.
Dengan demikian artinya bahwa pemulasaran jenazah ini tidak akan diulang.
Namun hanya akan disempurnakan saat jenazah tiba di tanah air. Tidak akan tidak kalau itu.
Tidak akan diulangi.
Langsung akan disolatkan dan dikuburkan begitu.
Jika jenazah tiba di hari Minggu sesuai dengan pernyataan dari Kang Ridwan Kamil.
Dan akan dimakamkan di hari Senin.
Apakah itu memang masih sesuai dengan syariat Islam?
Ya, sesuai. Jadi tidak dengan syarat Islam bahwa itu kan jarak jauh.
Memerlukan waktu, bukan disimpan dalam keadaan tidak ada alasan.
Alasannya karena waktunya itu jauh dibawa dengan alasan alasan tertentu.
Yang pada prinsipnya dengan alas-alasan itu bisa dibawa dan dipindahkan.
Dikuburkan di Indonesia.
Jadi oh, tidak mesti di tempat meninggalnya itu.
Asalnya memang pada di tempat meninggalnya itu.
Tapi karena ya kondisi-kondisi seperti ini atau dengan alasan-alasan keadaan ini.
Bisa dibawa dan digumikan di Indonesia.
Dan sekali lagi bahwa kalau sudah datang kami akan menjemput untuk menyolatkan ya.
Umat Islam dan kami akan menyolatkan tidak sholat gaib lagi.
Karena itu ada jenazahnya, begitu.
Baik, berarti hari Minggu atau setibanya jenazah akan langsung dilakukan.
Sholat jenazah di lokasi yang nanti akan ditentukan. Demikian.
Ya, pasti akan kami anjurkan bahwa begitu datang ini harus disolatkan.
Walaupun sudah disolatkan di Swiss, itu ada disolatkan.
Kembali namanya ada beberapa kali menyolatkan itu adalah lebih baik.
Begitu ya, berapa jumlah orang itu sendiri.
Ini akan disolatkan di Bandung, itu di tempat duka itu akan disolatkan.
Kemudian akan dikebumikan. Begitu.
Sambil menunggu jenazah Emmeril Kahn ini tiba di Indonesia,
Yang direncanakan pada hari Minggu, 2 hari, 3 hari lagi.
Ada ritual keagamaan.
Apa yang mungkin bisa diberikan atau dikasih oleh MUI?
Untuk menunggu jenazah Emmeril Kahn tiba di Indonesia.
Ataukah melakukan doa bersama atau takziah kembali?
Ini dari MUI karena ada suatu ketentuan bahwa.
Apabila sudah jenazah meninggal dunia, itu dianjurkan untuk membaca surat Yasin.
Berdoa-doa walau karena memang belum datang.
Kita mendoakan dengan membaca surat Yasin dan surat-surat lain atau doa-doa lain.
Itu sesuai dengan syariah harus mendoakan sebelum dikebumikan juga.
Itu adalah didoakan dan dalam perjalanan tentu.
Di samping doa khusus untuk almarhum itu.
Yaitu khusus untuk baca-baca ayat suci Al-Quran, khususnya surat Yasin.
Insya Allah MUI akan melakukan.
Bacaan sebelum datang itu akan melakukan bacaan.
Sholat Yasin dan dengan keluarganya di Pakuan akan melakukan seperti itu.
Jadi saya konfirmasi ulang, Pak Rahmat.
Bahwa MUI Jawa Barat akan melakukan.
Kembali melakukan doa bersama hingga menunggu nanti jenazah Emmeril Kahn.
Ini tiba yang rencananya pada hari Minggu?
Betul, begitu akan kembali melakukan suatu doa bersama. Begitu.
Dan sekarang juga keluarga masih terus melakukan doa bersama.
Baik, terima kasih Ketua MUI Jawa Barat Rahmat Syafei atas penjelasannya.
Bagaimana prosesi nanti pada saat menunggu jenazah Emmeril Kahn?
Dan hingga nanti dapat dikebumikan di tanah air.
Terima kasih Pak Rahmat telah bergabung bersama kami pada malam hari ini di CNN.